Beneran nih, Bi?
Kalau Bibi ngambek terus.
Papa sibuk kerja.
Mama sibuk kerja.
Sibuk ngantor semuanya.
Sekarang bibi sibuk ngambek.
Beliin pempek Palembang aja yang biasa Aden bawain itu.
Baik aja.
Oke, sekarang ya.
Bisa ngeliat kamu.
Terus gue ngapain di sini?
Aku masih pengen lihat kamu.
Karena kita juga udah lama gak ketemu.
Bisa ada di sini sama kamu saat ini.
Aku senang banget.
Kalau cuma buat ngobrol.
Atau buat ketemuan kayak gini.
Apa ini semua
Karena kamu udah punya.
Udah punya pacar?
Yang di cafe itu.
Ya mungkin namanya Reva, aku nggak tahu.
Iya, emang kenapa?
Boy, aku gak suka kamu sama dia, Boy.
Aku masih menyayangi dan mencintai kamu.
Kalau aku melihat kamu sama cewek lain.
Jelas aku cemburu, Boy.
Aku masih ingin memiliki kamu.
Lu tuh gila ya, Adriana ya.
Sekarang status lu tuh udah nikah.
udah punya suami
Udah punya suami.
Dan kalau gue deket sama cewek lain.
Lu masih cemburu gitu?
Apa itu bukan namanya egois?
Aku ngelakuin ini semua ingin.
Ingin mencapai cita-cita aku.
Kamu tahu kan?
Cita-citaku apa, Boy?
Mama dan adikku.
Yang masih kecil.
Tapi setelah cita-citaku semuanya terwujud.
Aku janji aku akan meninggalkan suamiku.
Dan aku akan kembali lagi sama kamu.
Karena aku gak pernah cinta sama dia.
Gue bakal nunggu lu janda gitu.
Ya aku mikir seperti itu.
Karena aku yakin sekali.
Kamu sampai detik ini masih menyayangi dan mencintai aku.
Sama seperti aku masih menyayangi dan mencintai kamu.
Kok itu kayak
Tapi kok dia sama cewek?
Sama siapa ya?
Salah, Adriana.
Gue sama sekali gak cinta sama lo.

Dia sama cewek.
Kayaknya sama mantannya itu loh.
Tadi dia duduk di sana sama cewek itu.
Mana ya? Sumpah deh, tadi dia sama cewek.
Kayaknya mantannya itu deh. Ai, ai, si Aden ini mau.
Mending baru lagi.
Eh, aduh, mumpung inget ya.
Gimana sih yang sebenarnya, Aden?
Nah, mama sama papa teh bilang katanya Aden tidak dikeluarkan dari sekolahan.
Iya, dengar sendiri kemarin teh.
Kalau Aden teh dikeluarkan sama kepala sekolah.
Mana yang bener sih?
Sebenarnya nggak jadi, Bi.
Kalau Boy itu sempet dikeluarin dari sekolah.
Pantesan aja bibi teh jadi kena deui, Ade.
Ah, dikira teh bibi teh ya ngarang-ngarang carita.
Bibi rek ngambek.
Jangan ngambek dong, Bi.
Au ah, bae bibi ngambek.
Embung bibi ngambek aja.
Boy mau tebus kesalahan, Bi.
Bibi mau dibeliin apa?
Kalau bibi ngambek terus.
Papa sibuk kerja.
Mama sibuk kerja, sibuk ngantor semuanya.
Sekarang bibi sibuk ngambek.
Ah, yang geus atuh ah.
Beliin pempek Palembang aja yang biasa Aden bawain itu.
Oke, sekarang ya.
Baru nyampe rumah. Ya.
Kalau nggak dibeliin sekarang nanti bibi ngambek terus dong.
Satu buruan.
Buruan, ulah lama-lama.
Si Nyonya sama si Agan teh meni beruntung pisan.
Punya anak sebaik si Aden.
Wih, ketemu lagi nih kita.
Jaket lu ke mana?
Kan jaketnya udah dibakar.
Dia kan udah keluar dari Warrior.
Kayaknya mantan pentolan warrior yang satu ini.
Udah hilang nyalinya deh, bro.
Dia tuh cocoknya ganti kostum, men.
Lu jangan cuekin gitu dong.
Sengah banget sih lo.
Lu tuh mana cocok sih pakai motor gede kayak gini.
Udah ganti aja, Boy.
Lagi mau ke mana sih lu buru-buru, Boy?
Mau ke mana sih?
Hajar dia.
Bu, ya, modelnya sudah datang.
Hah, udah datang.
Ah, yaudah, suruh masuk, suruh masuk.
Kabar baik. Silakan duduk, silakan duduk.
Aduh, untung aja kamu tuh bisa dipanggil mendadak untuk datang ke sini.
Soalnya saya dapat klien produk baju dengan brand yang sangat terkenal.
Jadi saya langsung kepikiran sama kamu.
Karena menurut saya kamu adalah model yang cocok untuk brand ini.
Terima kasih, Bu.
Aku umurnya 20 tahun, Bu.
Boleh lihat KTP-nya?
Kamu hampir aja seumur dengan anak saya.
Cuman bedanya kamu 2 tahun lebih dewasa.
Bye.